Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Alhamdulillah, senang sekali hari ini saya Mladia Rahma kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa saya tidak sendiri, sudah hadir di studio bersama kita ada Ustadz Hilman Fauzi.
Alhamdulillah, semoga sehat dan senantiasa menebar kebaikan.
Senang sekali rasanya setiap pagi ini ya selalu ada curahan ilmu dari Ahilman, semoga juga bisa bermanfaat.
Buat para pemirsa.
Nah, Ahilman, tema yang hari ini akan kita bahas sangat menarik juga terkait jangan remehkan amal.
Ini Masya Allah, memang beberapa kali sudah kita bahas sedikit, tapi mungkin nanti akan kita dalami ya Ahilman ya.
Dan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan, Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Kalau kita bicara amal kan kita tuh kadang-kadang suka milih-milih maunya amal yang besar.
Oh, amal yang besar pasti pahalanya besar, amal yang kecil ntar dulu deh gitu. Kadang-kadang nanti-nanti aja.
Tapi sebenarnya di mata Allah itu.
Bagaimana kedudukan amal besar dan amal kecil? Seperti apa ya?
Bicara tentang amal ya.
Hidup ini kan tujuannya adalah untuk mengabdi kepada Allah.
Di dalam Al-Quran Allah sampaikan.
Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia, kata Allah.
Kecuali untuk beribadah kepadaku, untuk mengabdi kepadaku.
Nah, salah satu di antara bentuk pengabdian kita kepada Allah adalah beramal.
Amal yang seperti apa?
Tentu amal soleh.
Amal yang dicintai Allah.
Amal yang diinginkan Allah.
Amal yang diperintahkan oleh Allah.
Itu yang harus kita hadirkan.
Maka orang yang beramal soleh itu luar biasa.
Di dalam Al-Quran di surat Al-Asr misalnya.
Innal insana lafi khusr.
Sesungguhnya manusia itu berada dalam kerugian.
Kecuali orang beriman.
Dan orang-orang yang beramal soleh.
Dan orang yang saling menasehati dalam kebenaran.
Dan orang yang saling menasehati dalam kesabaran.
Dialah orang yang beruntung dalam hidupnya.
Itu rumus sebenarnya.
Rumus hidup ya.
Kalau seandainya manusia cukup memahami surat Al-Asr saja dalam Al-Quran.
Maka dia sudah bisa memahami arti kehidupan yang dia jalani.
Karena di situ kan.
Nah, maka dalam amal ya.
Dalam amal itu kan.
Ada dua sifat yang harus kita miliki.
Roja itu berharap.
Dalam amal kita berharap.
Berharap ampunan Allah.
Berharap sayangnya Allah.
Berharap surganya Allah.
Berharap pahalanya Allah.
Berharap semua kebaikan Allah.
Berharap pertolongan Allah.
Jadi dalam amal sertakan roja.
Tapi juga dalam amal.
Itu tapi boleh ya?
Amal ini akan mengundang pahala gak ya?
Sudah ikhlas belum ya?
Bener nggak ya amalnya?
Bukan termasuk was-was.
Takut ya. Makanya.
Roja dan khauf itu dua hal yang tidak boleh dipisahkan.
Ada harap dalam rasa takut.
Ada takut dalam rasa harap.
Kalau nggak berharap.
Kalau nggak ada harap tapi dia takut.
Nah, itu pasti perlu dipertanyakan.
Perlu dipertanyakan.
Maka dalam takut ada harap.
Iya.
Kalau saya tidak melakukan ini, saya takut siksanya Allah.
Tapi saya berharap.
Allah Maha Pengasih kok.
Allah Maha Penyayang kok.
Makanya dalam rasa harap ada rasa takut.
Dalam rasa takut ada rasa harap.
Nah, dua-duanya harus dihadirkan.
Maha baiknya Allah.
Baru niat aja.
Udah dikasih pahala satu.
Maha baiknya Allah.
Berbuat baik, pahala satu.
Jadi berbuat baik, 10 pahala kebaikan.
Beda catatan dengan keburukan.
Kalau keburukan baru niat belum dicatat.
Allah tuh baik banget ya.
Baru pas melakukan keburukan baru dicatat itu dosanya.
Maka kalau dalam bahasa akuntansi ya, kalau kebaikan ya.
Kalau kebaikan itu.
Catatannya accrual basis gitu.
Walaupun belum melakukan.
Nanti siang saya mau sedekah.
Satu pahala kebaikan.
Siang jadi sedekah.
10 pahala kebaikan.
Tapi kalau keburukan.
Jadi baru dicatat setelah melakukan keburukan itu.
Kurang baiknya apa Allah sama kita?
Kebaikan yang lain.
Kalau amalannya besar pasti.
Kalau amalannya berat pasti besar pahalanya.
Allah tuh Masya Allah baiknya sama kita.
Selama engkau berbuat kebaikan.
Allah balas kebaikan itu.
Maka barang siapa.
Yang berbuat kebaikan.
Allah pasti balas kebaikan itu.
Allah juga maha melihat.
Allah juga maha menatap.
Allah Maha menyaksikan.
Dan barang siapa yang berbuat keburukan.
Allah pun juga akan balas keburukan itu.
Berarti lebih fokus dengan kebaikan-kebaikan saja.
Tidak ada satu amal kebaikan pun.
Kecuali balasannya adalah kebaikan.
Kalaupun kita tidak mendapatkan balasannya di dunia.
Dunia bukan akhir kehidupan kita.
Kita masih akan bertemu dengan fase-fase kehidupan selanjutnya.
Kalau kebaikan kita mendapatkan balasannya di dunia.
Mungkin nanti Allah akan balas di akhirat.
Tidak ada satupun kebaikan.
Kecuali balasannya adalah kebaikan.
Maka jangan remehkan amal.
Karena Allah sejatinya pengadil yang paling adil.
Makanya kan dalam Asmaul Husna ada Al-Adl.
Allah yang maha adil.
Dan paling adil.
Dan bisa menghadirkan keadilan.
Itulah Allah SWT.
Jadi kalau mencari, kadang-kadang orang tuh mencari keadilan di dunia.
Itu kadang-kadang juga agak salah kaprah juga ya, Hilman ya.
Karena maksudnya tidak akan, maksudnya akan selalu.
Akan selalu merasa nggak adil sebenarnya.
Makanya adil dalam perspektif siapa?
Maka dalam amal itu kan ada dua.
Syarat amal diterima itu.
Mengikuti sunnah Nabi Muhammad SAW.
Jadi harus disertakan.
Ya sekarang amal sebagus apa pun.
Kalau niatnya bukan karena Allah.
Boleh jadi tidak mendapatkan apa-apa.
Maka nanti ada bab ikhlas lagi yang harus kita bahas.
Yang disebut ikhlas itu seperti apa sih gitu kan.
Nah, nanti itu yang harus kita dalamin terus gitu.
nanti kita bahas lah

Amalan ringan berpahala besar tuh ada.
Maka jangan remehkan amal.
Di segmen berikutnya.
Ahilman, kita akan break dulu.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Terima kasih pemirsa Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Jangan Remehkan Amal.
Nah, kalau kita bisa bicara jangan remehkan amal.
Artinya ada sebenarnya amal-amal kecil yang Allah suka nih.
Yang pahalanya juga bisa besar juga berlipat-lipat ya Ahilman.
Bahkan ada satu kitab itu.
Judulnya tentang amalan ringan berpahala besar.
Tapi kalau boleh Ahilman sederhanakan ada beberapa.
saya sederhanakan ada beberapa saja ya
Yang pertama zikir.
Zikir itu ringan.
Tapi berpahala besar.
Dua kalimat ringan.
Tapi sangat dicintai Allah.
Dua kalimat ringan.
Tapi berpahala besar.
Dan memberatkan timbangan kita di hadapan Allah.
Subhanahu wa ta'ala dengan pahala-pahala kebaikan.
Jadi kalau sekarang kita nih.
Lagi senggang begini.
Lagi diem gitu ya.
Dan berdoa setelah azan.
Jadi kalau ada azan berkumandang.
Habis itu kita doa.
Seseorang yang biasa.
Menjalankan amalan yang tadi.
Kelak nanti di hari kiamat.
Mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad SAW. Allah, merinding ya Allah ya Rahman.
Apalagi kalau ditambah dengan doa.
Karena antara azan dan iqomah juga.
Waktu mustajab untuk berdoa.
Nah, banyak di antara kita yang suka.
Melepaskan kesempatan itu kan.
Terus yang ketiga misalnya.
Membaca bismillah sebelum beraktivitas.
Itu kurang ringan apa coba ya sebenarnya?
Mau keluar rumah.
Barang siapa yang keluar dari rumahnya.
Kemudian dia membaca tadi Bismillahirrahmanirrahim.
Maka dia akan mendapatkan keselamatan.
Baca Quran walau satu ayat.
Nabi katakan ketika engkau membaca.
Engkau bukan membaca satu huruf.
Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf.
Dan setiap huruf pahalanya 10.
Walaupun satu ayat.
Bahkan ini ada amalan sebelum tidur.
Tapi pahalanya besar.
Satu kali Nabi pernah bilang begini.
Janganlah engkau tidur.
Sebelum engkau melakukan empat hal.
Jangan tidur sebelum engkau menghatamkan Al-Quran.
Al-Quran, apalagi baru mulai Al-Baqarah agak berat kayaknya.
Jangan tidur sebelum semua para nabi memberikan syafaat kepadamu.
Itu tuh dalam bentuk seperti apa?
Jangan tidur sebelum seluruh muslim ridho kepadamu.
Dan yang keempat.
Jangan tidur sebelum engkau haji dan umroh.
Wah, itu berat semua itu.
Ya Rasul, itu kan berat semua.
Nabi sampaikan ada empat amalan ringannya.
Jangan lupa baca surat Al-Ikhlas 3 kali sebelum tidur.
Iya, makanya itu dibilangnya.
Maka ketika engkau baca Al-Ikhlas 3 kali sebelum tidur.
Engkau mendapatkan pahala seperti menghatamkan Al-Quran.
Jangan engkau tidur sebelum engkau mendapatkan syafaat dari para nabi.
Jangan tidur sebelum engkau sholawat tiga kali. Allahumma sholli.
Jangan engkau tidur sebelum seluruh muslim ridho kepadamu.
Jangan tidur sebelum engkau istighfar 3 kali.
Dan yang keempat.
Jangan tidur sebelum engkau haji dan umroh.
Gimana itu?
Jangan tidur sebelum engkau baca.
Ringan berpahala besar.
Tapi kadang-kadang manusianya suka males.
Tahu tapi kadang-kadang juga nggak mau mengamalkan ya Ahilman ya.
Sedekah ringan, pahala besar.
Ingat ya, sedekah bukan hanya uang.
Banyak sekali kalau kita bahas.
Salawat kepada Nabi.
Tapi pahalanya besar.
Barang siapa yang bersalawat kepadaku.
Maka aku akan bersalawat kepadanya 10 kali.
Ringan tapi berpahala besar.
Lagi besar. Ahilman seperti biasa.
Sudah ada pertanyaan yang masuk ke kita.
Kita akan simak sama-sama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Izin bertanya, Pak Ustadz.
Saya merupakan guru sekolah dasar.

bagaimana cara menjawabnya
Sekecil apa.
atau bagaimana cara menjawabnya

tidak boleh diremehkan
Apakah hal ini juga sama dengan dosa sekecil apa pun?
Tidak boleh kita remehkan.
Dan bagaimana ya Pak Ustadz?
Caranya untuk menyampaikan hal ini.
Kepada siswa sekolah dasar.
agar penyampaiannya lebih pas.
Terima kasih banyak, Pak Ustadz.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Ini pertanyaan dari Mbak Alfi.
Guru sekolah dasar Ahilman. Tadi.
Kalau kita bicara jangan remehkan amal.
Itu apakah berarti kita juga harus jangan meremehkan dosa kecil?
Terus bagaimana harus menyampaikan itu ya?
Kepada mungkin murid-muridnya.
Yang kadang kan pemahamannya juga masih belum.
Sebagaimana amal yang kecil.
Bisa berpahala besar.
Ada juga boleh jadi dosa kecil.
Tapi kita sepelekan.
Bisa berdampak pada dosa yang besar.
Karena dia meremehkan sesuatu yang kecil.
Dosa yang kecil.
Maka jangan sampailah kita.
Meremehkan dosa yang kecil.
Karena khawatirnya nanti berdampak pada dosa kita yang besar.
Nah, bagaimana kita menceritakan
Kepada adik-adik kita.
Mungkin bisa begini, kita ibaratkan analoginya.
Misalnya kendaraan itu kan ada.
Bagian ini, ini, ini gitu.
Misalnya kita bisa kasih begini.
Ini kalau mobil.
Semuanya udah bagus.
Kacanya udah bagus.
Bannya udah bagus.
Semuanya udah bagus.
Tapi olinya jarang diganti.
Apa yang terjadi?
Itu kan bisa jadi analogi.
Yang bisa kita hadirkan kepada mereka.
Bisa ditangkap dengan mudah.
Jadi bab-bab analogi.
Yang mudah dicerna oleh mereka.
Itu akan jauh lebih bisa diterima.
Dan saya kira gambaran tadi bisa digunakan.
Jadi ada spek yang sudah sempurna.
Kendaraan udah mereknya semua bagus.
Tapi ada satu bagian yang kita remehkan.
Kecil sih mungkin.
Kan bisa nanti ganti olinya ada waktu lagi.
Tapi kan mungkin kalau segera diganti sekarang.
Kayak dosa tuh.
Kalau sudah nggak segera diperbaiki.
Kalau ditimbun terus kan jadi malah merusak yang lain.
Jadi segera kita ganti.
Nah, spesifik untuk cara mendidik anak ya, Ahilman, saya.
Analogi itu penting ya.
Supaya anak tuh bisa menangkap.
Tapi memang yang juga nggak kalah penting.
Itu kita mencontohkan ya, Ahilman ya.
Nasehatin sudah gitu ya.
Suka nggak didengar.
Karena mungkin orang tuanya juga nggak nyontoin.
Makanya teladan itu adalah dakwah terbaik.
Nah, salah satu metodenya adalah story.
Maka Al-Quran itu kan.
Sepertiganya bicara tentang kisah kan.
Karena orang itu kalau dengan kisah.
Itu akan jauh lebih mudah menerima biasanya.
Nah, maka ya para guru sekolah dasar.
Harus punya banyak khazanah kisah-kisah.
Yang bisa menginspirasi anak anak kita.
Harus kreatif kadang-kadang ya jadi orang tua juga.
Terkait jangan remehkan amal ini.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Ya, terima kasih pemirsa Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Ahilman, kita lanjutkan lagi.
Kalau soal amal nih.
Kita boleh nggak sih kadang-kadang suka nunjukin.
Kita sudah sedekah misalnya atau kita sudah.
Melakukan amal apa gitu misalnya.
Dengan harapan misalnya ada orang yang kemudian.
Terinspirasi, kita juga bisa mendapatkan.
Aliran pahalanya lah gitu.
Kira-kira boleh nggak sih? Boleh.
Ada orang yang mohon maaf ya.
Tidak jadi beramal.
Karena takut dianggap ria oleh manusia.
Jadi dipaksa aja.
Iya, jadi kan ria itu kata kuncinya adalah.
Ketika kita ingin dilihat oleh manusia.
Nah, sekarang kita berbuat baik.
Ingin dilihat oleh manusia, namanya apa? Ria.
Nah, sekarang kita tidak jadi berbuat baik.
Karena ingin dilihat oleh manusia.
Berarti kan sama kata kuncinya.
Berarti mendingan apa?
Mendingan berbuat baik aja.
Tapi niatnya jangan ingin dilihat oleh manusia.
Nah, kalau tadi niatnya.
Biar lebih menginspirasi.
Biar lebih mengajak, silahkan.
Dan kita gak pernah tahu kan Mbak Mila.
Dari sekian banyak misalnya, mohon maaf ya.
Kita bikin status tentang kebaikan.
Kita tidak pernah tahu.
Dari sekian banyak teman kita yang seen, yang lihat itu.
Boleh jadi ada yang tergugah hatinya.
Iya kan? Ada yang tersentuh hatinya.
Ada yang termotivasi hidupnya.
Gara-gara melihat apa yang kita hadirkan kebaikan itu.
Maka ya udah ngalir aja.
Nah, yang bisa lihat orang itu ria atau enggak gampang.
Ketika dia update.
Kalau ada yang muji.
Kalau nggak ada yang muji, dia hapus tuh.
Kok gak ada yang muji ya? Udah ketahuan banget.
Kok nggak ada yang like ya?
Kok gak ada yang komen ya?
Datang kok gak ada yang apresiasi ya?
Nah, dari situlah kelihatan.
Maka sekarang nothing to lose aja.
Dilihat nggak dilihat tetap aja.
Karena kita nggak pernah tahu.
Dan kita harus yakin setiap ajakan kebaikan itu ringan.
Tapi pahalanya besar.
Sama kayak tadi tuh.
Barang siapa yang menunjukkan jalan kebaikan.
Sampai kemudian ada orang yang berbuat baik.
Karena ajakan kebaikannya.
Maka dia mendapatkan pahala yang sama.
Seperti orang yang berbuat baik itu.
Jadi kalau Mbak Mila bilang tentang sholat tahajud.
Dan ada sahabat kita yang sholat tahajud.
Apalagi kalau Mbak Milanya tahajud juga.
Dia tahajud double.
Jadi jangan nunda-nunda ya.
Nah, nanti pas bulan Ramadan misalnya.
Ada ngasih iftar.
Itu Masya Allah.
Yang memberi buka kepada orang yang berbuka puasa.
Maka dia mendapatkan pahala seperti orang yang berpuasa.
Jadi kalau dia puasa.
Kemudian pas buka dia juga ngasih makan kepada orang yang berbuka.
Tapi berpahala besar.
Jadi Allah tuh kurang pemurah apalagi ya?
Apa aja dikasih pahala ya.
Allah tuh maha baik.
Dengan semua kebaikan yang Allah berikan.
Maka kalau kita ingin dekat dengan Allah yang baik.
Dengan dekat dengan kebaikan Allah.
Maka jangan pernah berhenti berbuat baik selama hidup.
Karena setiap kebaikan akan mendekatkan kepada kebaikan.
Dan kasih sayang Allah hanya akan dekat dengan orang-orang yang senantiasa berbuat baik.
Jadi bisa dikatakan ketika kita berbuat baik sebenarnya untuk diri kita sendiri ya.
Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin.
Sesungguhnya kasih sayang Allah itu sangat dekat dengan orang yang berbuat baik.
Jadi sebenarnya yang butuh berbuat baik itu bukan Allah.
Karena setiap amal kebaikan kita pasti akan kembali ke kita.
Dan itu yang harus kita yakinkan dalam hati.
Jangan pernah berhenti berbuat baik.
Walaupun kadang kebaikan kita tidak dihargai.
Kan gak sedikit di antara kita sudah berbuat yang terbaik.
Tapi tidak mendapatkan penghargaan yang terbaik.
Maka jangan jadikan patokan penilaian manusia sebagai titik dari.

Belajarlah dari matahari.
Yang setiap pagi selalu menampilkan yang terindah.
Walaupun banyak orang yang melewatkan.
Dan kita harus percaya bahwa setiap amal kebaikan pasti berbuah kebaikan.
Kita nggak tahu Mbak Mila ya.
Ada orang yang mungkin mohon maaf hari ini disukseskan.
Boleh jadi karena ada kebaikan orang tuanya dulu semasa hidup.
Diizinkan Allah dapat beasiswa sekolah sekarang.
Boleh jadi ya ilmu kita gak seberapa.
Mungkin belajar kita juga gak banyak.
Tapi boleh jadi adalah tanaman kebaikan orang tua kita dahulu.
Yang panennya kita dapetin sekarang.
Makanya sekarang kalau ada orang yang mohon maaf ya lagi susah.
Ada orang yang lagi sulit, mudahkan.
Karena kita gak pernah tahu.
Boleh jadi cara kita melapangkan kesusahan mereka itulah.
Yang akan mengundang sayangnya Allah kepada kita.
Di waktu yang akan datang.
Maka jangan remehkan amal sedikit.
Boleh jadi orang masuk surga karena amalnya.
Saya jadi teringat ya, ini pengalaman pribadi saya.
Ada seorang teman yang misalnya sudah teman baik sebenarnya.
Tapi memang sering sekali minta tolong gitu misalnya ke saya gitu ya.
Dalam hal apa pun misalnya.
Misalnya mungkin finansial mau pinjem lah atau apa gitu.
Tapi terlalu sering kadang-kadang.
Walaupun sebenarnya orang ini amanah misalnya.
Mengembalikan misalnya tepat waktu gitu ya.
Tapi kadang-kadang saya tuh suka merasa gini.
Aduh, nyusahin deh.
Nah, gitu-gitu loh Ahilman.
Dan saya rasa ini juga banyak dialami mungkin orang-orang gitu.
Yang akhirnya kadang-kadang itu menghambat kita untuk berbuat baik.
Gimana ya? Rasa-rasa itu tuh sebenarnya harus langsung kita tepis.
Atau boleh nggak sih kadang kita.
Lo tuh nyusahin ya gitu. Ini deh gitu.
Walaupun sebenarnya kita tahu dia amanah.
Rasa itu manusiawi.
ada kekesalahan di dalam diri kita ya
Ada kekesalan itu wajar.
Tapi yang harus dipahami begini.
Kalau ada orang yang ditakdirkan oleh Allah bersama dengan kita.
Maka kita mendapatkan peluang kebaikan dari Allah sebenarnya dengan orang tersebut.
Maka rizki dalam hidup itu gak bisa berjalan sendiri.
Pasti terikat dengan orang yang sekitar dirinya.
Maka sekarang Mbak Mila misalnya ya, menikah dengan suami.
tidak mungkin ini terjadi kecuali memang allah tak berhubung dengan kita
Takdirkan bahwa Mbak Mila ini adalah bagian rezeki bagi suami Mbak Mila.
Saya misalnya punya orang-orang yang membantu saya sekarang.
Boleh jadi keterikatannya ada pada dia gitu.
Boleh jadi karena saya baik kepada supir saya.
Baik kepada orang yang bantu saya.
Kan jadi makin mudah gitu.
Nah, itulah hidup.
Maka dalam hidup jangan merasa bahwa ini hasil saya.
Boleh jadi ini adalah hasil dari pantulan pantulan orang orang yang bersama dengan kita.
dan itu sebenarnya peluang untuk kita untuk berjaya dengan tuhan ya

untuk berbuat kebaikan
selagi kita mampu ya ilman
Selagi kita mampu tentunya.
Maka kalau ada orang yang menyertai kita.
Dan kemudian ngapain sih orang ini kok ngeselin banget ya.
Ingat, ada peluang memaafkan di situ.
Ada peluang ikhlas di situ.
Ada peluang sabar di situ.
Ada peluang memberi di situ.
Makanya kalau kita dihadapkan dengan mohon maaf ya.
Misalnya saudara kan.
Kan saudara gak sama ya.
Ada yang mungkin saudara itu dalam sulit, dalam susah.
Kenapa sih ngerongrong mulu sih gitu kan.
Kadang-kadang kesel ya.
Eh, boleh jadi dia tuh ditakdirkan ada bersama dengan kita.
Karena Allah sedang nitipin sama kita.
Itu ada rizkinya dia dari kamu tuh.
Misalnya kita lagi jalan.
Ada mohon maaf orang yang lagi butuh makan.
Kan kita ini mampu sebenarnya.
Karena tidak mungkin dia itu datang dalam hidup kita.
Kecuali memang Allah tuh mungkin lagi ngasih kesempatan.
Mau ngasih, mau enggak.
Tidak.
Wah, itu jadi pelajaran berharga nih buat kita semua.
Ahilman, tidak terasa ya.
Kita sudah di ujung acara.
Ini Masya Allah sekali loh kalau bicara amal nih panjang babnya.
Nanti kita bisa lanjut lagi kali ya.
Di episode berikutnya.
Sebagai penutup seperti biasa.
Pemirsa, Ustadz Hilman Fauzi akan menyampaikan doa penutup.
Baik, pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Sebelum kita mengakhiri perjumpaan ini.
Mari kita lembutkan hati.
Tenangkan perasaan kita.
Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Silahkan kita angkat kedua telapak tangan kita.
Tutup kedua mata kita.
Tundukkan kepala kita.
Silahkan aminkan dalam hati masing-masing.
Ya Allah, Ya Latif.
Duhai Allah yang maha lembut.
Lembutkan hati kami.
Duhai Allah yang Maha Petunjuk.
Tunjukkan kami kepada jalan yang lurus.
Agar hidup kami diisi dengan amal-amal kebaikan di hadapan-Mu ya Allah.
Kami bermohon kepadamu.
Atas semua ilmu yang bermanfaat untuk hidup kami.
Atas semua amal yang Engkau terima dalam kehidupan kami.
Ya Allah, istiqomahkan kami dalam beramal.
Kuatkan hati kami untuk beramal.
Kuatkan tubuh kami agar senantiasa beramal.
Sampai kelak kami husnul khatimah.
Ya Allah, jadikan hidup kami hari ini.
Lebih baik daripada hidup kami yang sebelumnya.

dan jadikan hidup kami ke depan

Lebih baik daripada hari ini yang kami jalani.
Wassalamun alal mursalin.
Semoga Allah ijabah doa-doa terbaik kita.
Dan pemirsa, usai sudah perjumpaan kita hari ini.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan bertemu lagi.
Dalam Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.